Ini kenapa sih? Pagi-pagi udah pada ngomongin orang.
Itu namanya bergunjing. Dosa loh.
Ya kalau dia orangnya baik-baik ya nggak bakalan digunjingin, nggak diomongin.
Dia tuh semuanya segala galanya emang pantas diomongin.
Bukannya malah kritik buat dia.
Iya, tapi kalau misalnya Umi mau kritik ya langsung aja depan orang.
Pada datang.
Mang Ojo kali ngundangnya kurang jelas nih.
Undangannya udah cukup jelas, Ji.
Tapi kira-kira kenapa ya warga kagak datang?
Itu dia yang aneh seselin, Ji.
Padahal ane yakin.
Kalau mereka tuh tahu memenuhi undangan itu wajib hukumnya.
Kalau kagak ada halangan.
Banyak orang yang menyepelekan undangan.
Padahal dalam Islam.
Mengirim undangan.
Sunnah.
Nah, kalau udah begini.
Kejadiannya gimana tuh hukumnya, Ustadz?
Orang yang menyepelekan undangan.
Sama saja dengan mangkir memenuhi kewajiban.
Mereka kagak sadar.
Kalau mereka sudah melakukan sebuah dosa.
Naudzubillah min zalik.
Ane ada solusi, Ji.
Bagaimana kalau acaranya kita mulai saja?
Sekeluarga aja, gak apa-apa.
Syukuran itu kan gak perlu rame-rame.
Yang penting kita sama-sama berdoa.
Untuk mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya rundingan dulu deh sama keluarga.
Gak usah dipikirin.
Gimana gak dipikirin, Rob?
Kita udah nyiapin segalanya.
Tapi nggak ada orang satupun datang.
Mpok kecewa banget.
Semua warga di sini nggak percaya lagi sama keluarga kita, Rob.
Gak percaya gimana?
Nggak percaya kalau kita.
Udah.
Mpok jangan terlalu cepat mengambil kesimpulan.
Nanti malah kita suuzon lagi sama orang.
Kita berdoanya sekeluarga aja.
Udah, jangan mewek. Rabbana la tu'akhidna in nasina.
Aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran.
Hamaltahu 'alal ladzina min.
Qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la.
Dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbil alamin. Apa dia kagak nangis bombay si Sulam? Dia pikir kali warganya bisa dikibulin begitu aja.
Dengan senyuman yang kayak anak orang.
Tapi Mi, sayang juga kan makanan yang udah disiapin.
Eh bah, kalau semalam warga kampung gak ada yang ke rumahnya dia tuh.
Berarti omongan kita masih
Iya banget Mi.
Yang penting warga di sini kita bikin mereka berpikir.
Supaya punya kesan buruk sama si Sulam.
Ada orang kayak begitu ya.
Orangnya kelihatannya dari depan baik.
Modalnya tampang doang.
Dengan wajahnya yang sok lugu.
Yang lainnya penuh intrik.
Kita naik haji langsung deh iri.
Sebenarnya si Sulam tuh, Bah, cuman menang di nasib doang.
Kata orang tuh uratnya urat kebetulan.
Pan dia naik haji yang pertama itu dapat lotre dari bank.
Terus naik haji lagi karena dia diajak orang.
Nah, punya mobil juga kebetulan dikasih sama orang.
Yang begitu mau bersaing sama gua.
Yang dari sono yang sudah turun orang kaya.
Jauh lah, Bah.
Orang kayak begitu.
Biar dia pakai barang yang mahal, emas yang mahal.
Namanya uratnya urat miskin.
Kagak pernah kelihatan.
Lain sama Umi dong nih.
Namanya juga uratnya.
Jadi intinya semalam acara si Sulam itu gatot.
Nyesel kagak datang.
Kenapa mesti nyesel?
Pan apa yang kita lakukan ini udah pada bener.
Nah, si Sulam ini sama keluarganya emang mesti digituin.
Biar dia sadar, dia kapok.
Kalau keluarganya itu semua nggak disukain di sini.
Kalau si Sulam sama keluarganya pakai otak, dia pasti mikir.
Gak gampang tuh ngumpulin warga untuk mendukung dia.
Apalagi nyalonin diri untuk jadi RW.
Kayaknya Haji Sulam nggak begitu deh, Pak Haji.
Orang kemarin aja ditawarin suruh jadi pengurus pemain sepak bola aja dia kagak mau.
Pokoknya saya cuma ikut-ikutan aja nggak datang.
Biar aja dosanya ditanggung sama yang nganjurin.
Kalau dosa tuh ditanggung masing-masing.
Wah, enak amat.
Dosa itu kalau sikap kita salah.
Kalau sikap kita bener, kagak.
Namanya juga kan harga diri.
Ngapain juga lu pada ke sono?
Hanya disogok besek-besek doang.
Tindakan lu udah tepat.
Justru kalau datang.
Maka lu udah menjadi orang yang tergadai.
Kok begitu, Pak Haji?
Kalau mau ngadain pengajian, ya pengajian aja.
Asal niatnya lempeng.
Jangan pengajian buat kepentingan yang lain.
Contohnya pemilihan RW.
Ini kenapa sih pagi-pagi udah pada ngomongin orang?
Itu namanya bergunjing.
Ya kalau dia orangnya baik-baik ya nggak bakalan digunjingin, nggak diomongin.
Dia tuh semuanya segala galanya emang pantas diomongin.
Bukannya malah kritik buat dia.
Tapi kalau misalnya Umi mau kritik ya langsung aja depan orangnya dong.
Kalau misalnya enggak, ini tuh namanya bergunjing.
Bergunjing itu sama aja.
Kayak memakan bangkai saudaranya sendiri.
Itu ada di dalam surat Al-Hujurat ayat 12.
Ini Al-Quran, Umi, yang bicara.
Biar aja dia ngomong sendiri.
Emangnya ada apa lagi sih Umi sama keluarganya Haji Sulam?
Pan lu tahu sendiri.
Kemarin ini kan dia bikin acara.
Tuh orang-orang pada kagak ada yang dateng.
Nah, orang-orang yang gak datang itu kenapa?
Nah, ini yang lagi diomongin.
Udah deh, Pak Haji.
Habisin dulu ya.
Ya bagus bubar, gak usah gosip.
Bang, gue bantuin ya.
Nggak usah, gue bisa sendiri.
Abang kelihatannya repot banget.
Udah lu istirahat aja sono.
Kalau lu kerja, ntar jahitan lu lepas lagi.
Istirahat sono.
Robi bosan di kamar.
Baca koran kek.
Yang penting lu gak kerja.
tuh tuh tuh